Kita beralih ke Kalimantan Tengah, satu orang tersangka ditetapkan atas kasus longsornya tambang emas yang menyebabkan 3 dari 10 penambang emas tewas di Sungai Seribu, Kelurahan Pangkut, Kabupaten Kotawaringin Barat, Kalimantan Tengah.
Tersangka adalah ketua rombongan penambang emas.
Hal ini disampaikan Kapolres Kotawaringin Barat AKBP Devi Firmansyah kepada awak media saat berada di lokasi pencarian 7 penambang emas yang masih belum ditemukan pada Sabtu kemarin.
AKBP Devi Firmansyah mengatakan ketua rombongan berinisial H merupakan orang yang bertanggung jawab atas kejadian tersebut, di mana tersangka adalah perekrut para pekerja tambang ilegal.
Dalam kegiatan pertambangan tanpa izin tersebut, H juga bertugas mengatur seluruh kegiatan yang ada di lubang galian tambang yang membuat 10 anak buahnya tertimbun longsor.
Tiga orang di antaranya ditemukan tewas. Tersangka hingga kini masih dalam pemeriksaan intensif penyidik Satreskrim di kantor Polres.
Kota Waringin Barat.
Sementara itu, hari kedua pencarian 7 penambang emas yang diduga masih berada di dalam lubang tambang dengan kedalaman 65 meter belum membuahkan hasil.
Jadi sementara kita sudah menetapkan tersangka dan kemungkinan akan ada penambahan tersangka yang lainnya.
Ini semuanya status quo.
Jadi besok saya melihat waktu yang tepat, nanti akan saya kirimkan tim untuk melakukan penyitaan terhadap barang bukti.
Karena semua yang ada di sini semuanya barang bukti.
Kita akan melakukan penyitaan untuk selanjutnya kita lakukan proses sidik. Ya.
Dan untuk mengetahui informasi terkini, kami telah terhubung dengan Kepala Basarnas Palangkaraya, Haryadi.
Melalui sambungan pesawat telepon. Selamat sore Pak Haryadi, bisa mendengar suara kami?
Selamat sore, Pak. Ya.
Pak Haryadi, ini bagaimana perkembangan proses pencarian penambang yang diduga masih tertimbun di lokasi tambang ilegal, Pak?
Ya, baik. Dapat kami sampaikan, Mbak, berdasarkan hasil daripada rapat koordinasi kami dengan Bupati, Wakil Bupati,
Bapak Kapolres maupun Bapak Kajari beserta rekan-rekan Forkopimda.
Yang hadir tadi malam pada rapat koordinasi bahwa operasi SAR terkait dengan 7 orang penambang yang masih tertimbun.
Kita lanjutkan kembali.
Dan hingga saat ini tim SAR gabungan masih di lokasi kejadian.
Lalu apakah hari ini ada korban yang ditemukan, Pak Haryadi?
Hingga saat ini korban belum ada yang ditemukan, Mbak.
Karena pertama, kami harus mempertimbangkan dari faktor safety, faktor keselamatan penolong.
Bahwa kondisi di lokasi.
Kondisi cuaca yang tidak menentu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bahwa itu sudah disampaikan sebelumnya.
Yang menjadi permasalahan untuk masuk ke lubang galian tersebut adalah.
Diameter dari lubang yang sangat sempit yang berdiameter kurang lebih 80 cm dengan kedalaman 60 meter.
Dan bukan hanya satu saja di lubang vertikal.
Lalu ada membentuk lagi, membuat atau menggali lubang horizontal sejauh 30 meter dan diameternya lebih kecil, 70 cm. Demikian, Mbak. Ya.

Didukung oleh potensi-potensi SAR yang ada di wilayah Kota Waringin Barat.
Baik dari Polres Kota Waringin Barat, dari Polsek, dari Kodim dalam hal ini.
Koramil, dari Brimob, dari Kompi Brimob, dan rekan-rekan potensi lainnya, Mbak.
Dan untuk pengerahan alat berat, kami rasa untuk di lokasi kami belum.
Artinya belum ini untuk menggunakan alat berat, Mbak.
Belum, tidak dibutuhkan alat berat karena lokasi penggalian adalah medan datar, Mbak. Oke.
Dan kami akan berupaya mencari akses-akses lain.
Atau berupaya mencari jalur-jalur lain tidak melalui.
Satu titik dari lubang utama dan karena di lokasi merupakan banyak bekas-bekas galian yang lama.
Mungkin dari akses lokasi yang lain kami akan upayakan, Pak, akan tetap berusaha.
Oke, ada berapa Pak alternatif yang disiapkan untuk bisa mencapai lokasi titik longsornya tambang ini?
Kami masih menganalisa karena di lokasi juga banyak bekas-bekas galian lama.
Yang tidak ditimbun, yang tidak ditimbun.
Dan kami akan mempelajari, intinya prinsip kami adalah prinsip safety dulu, Mbak.
Menjaga keselamatan penolongnya sendiri dulu.
Ya, berarti memang keselamatan ini menjadi salah satu faktor yang sangat diperhatikan juga ya dalam proses evakuasi ini.
Lalu Pak Haryadi, ini terkait kronologi longsornya tambang ini seperti apa, Pak? Bisa dielaborasi, Pak?
Baik, untuk kronologis informasi yang kami terima bahwa para penambang ini.
Di dalam melakukan penggalian.
Penggalian lalu tidak merasakan terjadi ya, hujan di luar lokasi penambangan.
Dan air masuk dari, bisa saja dari lubang-lubang galian lama, Mbak.
Karena posisi penambangan ini ada di dataran atau di galian yang horizontal.
Yang dari medan vertikal itu.
80 60.
Meter, Mbak. Demikian.
Oke, baik. Terima kasih Pak Haryadi, Kepala Basarnas Palangkaraya sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Newsroom.